Sekarang Edo sudah mendapat dukungan dari Eyang. Emang dasar bajingan. Sekarang dia benar-benar manfaatin Butini untuk mencapai tujuannya. Kamila. Iya, Kak. Sekarang keputusan ada di tangan kamu.
Apa kamu akan menjadi seperti Alena?
Yang meninggalkan aku demi memenuhi permintaan eyangnya.
Atau tetap bersama Fadil.
Dan menyakiti hati keluarga kamu.
Udah deh, Van.
Lo gak usah manas-manasin Kamila lagi.
Kamila udah bingung.
Maksud gue bukan begitu, Div.
Kamu jangan sampai melakukan kesalahan.
Kamu nggak boleh mengambil keputusan sendiri.
Kamu ini calon istri Fadil.
Kamu harus mengambil keputusan bersama dengan Fadil.
Dan apa pun keputusan itu.
Jangan sampai merugikan kalian berdua.
Taufan benar, Mila.
Kita harus pikirin jalan keluarnya berdua.
Dan lo sendiri, Dil.
Kenapa lu kurang usaha untuk mendekati
Ayahnya Alena dan Pak Haris.
Kenapa bisa Edo yang lebih dekat?
Dan kenapa lo nggak ikut tes ginjal itu?
Kak Fadil sudah mengikuti tes ginjal duluan, Kak.
Dan dokter nggak mau mengambil resiko.
Sedangkan dokter lebih memilih.
Pendonor ginjal yang persentasinya lebih besar.
Tenang, tenang, tenang.
Saya harus berani menghadapi kenyataan ini.
Walaupun Haris akan marah sekalipun.
Saya harus siap.
Kelihatan segeran, Riz.
Pasti kamu rutin ya cuci darahnya.
Kamu gak usah basa-basi, Effendi.
Jangan alihkan persoalan.
Langsung saja ke inti permasalahannya.
Apa yang kamu sembunyikan selama ini dari aku?
Ceritanya panjang, Riz. Kalau begitu cerita. Aku akan menunggunya sampai selesai.
Tolong ceritakan dengan sejujur-jujurnya.
Jangan permainkan aku.
Haris, kamu yang tenang dong, Riz.
Kalau kamu nggak tahu mulainya dari mana,
Kamila itu anakmu.
Farah dulu menikah sama kamu.
Kalau itu benar.
Kenapa selama ini kamu marah sama aku?
Kenapa selama ini kamu menyalahkan aku?
Bukan aku meninggalkan Farah.
Ternyata kamu diam-diam mengkhianati persahabatan kita, Effendi.
Haris, aku mohon.
Kamu jangan pakai kekerasan.
Ini tempat umum, Haris.
Kamu yang tenang, kamu yang sabar dong, Riz.
Saya akan ceritakan semua, tapi kamu tenang dulu ya.
Silahkan duduk, ya.
Bisa tinggalkan kami berdua di sini.
Saya akan tinggalkan kalian berdua.
Tapi saya mohon tolong selesaikan semua ini dengan baik-baik.
jangan berdiri haris
Emosi.
Haris, aku mohon sama kamu.
Kamu yang tenang ya, Riz.
Silakan duduk, Riz.
Sekarang ceritakan semuanya.
Tenang aja, Dok.
Sekarang lagi di atas angin.
Edo, ya ampun.
Kamu baru datang ya? Aku udah mau pulang lagi sih, sayang.
Gatel tau gak sih kuping aku denger.

Tuh kan kenapa sih, Dok?
Aku masih mau sama kamu, tapi kamunya udah mau pulang.
Kalau gini caranya, gimana aku nggak cemburu sih sama sikap kamu yang kayak gini?
Cemburu sama siapa? Sama Kava?
Kava itu masih bayi, kamu ngapain cemburu sama dia?
Dia tuh masih butuh banget perhatian ayahnya.
Iya, bukan karena itu, Do.
Tapi sikap kamu sekarang tuh udah keterlaluan.
Kamu mau donorin ginjal kamu buat Pak Haris itu demi siapa?
Demi Kamila sama Kava kan?
Kenapa sih, Do, kamu masih mikirin Kamila?
Yang harus kamu pikirin tuh sekarang aku, tunangan kamu, Dok.
Coba dong kamu mikir.
Gimana rasanya kalau kamu itu jadi aku?
Aku ngebiarin kamu ketemu Kava setiap hari, padahal aku nggak suka.
Tapi sedangkan kamu, kamu nggak pernah kan ngelakuin apa pun yang aku suka.
Kamu gak pernah kan perhatiin aku?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jadi kamu bilang kalau aku kurang perhatian sama kamu?
Aku nggak bisa jaga perasaan kamu dan aku nggak cocok jadi tunangan kamu.
Yaudah kalau gitu cincin aku lepas aja.
Jangan dong, Do, jangan.
Terus maunya apa?
Ya aku cuma pengen kamu perhatian kok sama aku.
Aku cuma pengen kamu tambah sayang sama aku.
Jangan pulang dulu.
Temenin aku kayak sebentar.
Iya. Kayak kamu nemenin Kava.
Kenapa kamu bisa menikah sama Farah?
Kenapa kamu mengkhianati persahabatan kita, Van?
Saya menikahi Farah.
3 minggu setelah pernikahan kamu dan Farah itu gagal dilaksanakan, Riz.
Tapi saya tidak
Maksud untuk mengkhianati persahabatan saya dengan kamu, Riz.
Saya kasihan sama Farah.
Dan ibu kamu bilang bahwa kamu pergi ke luar negeri.
Cuma ingin membantu Farah, Riz.
Tapi kamu melakukan itu semua.
Juga karena kamu masih mencintai Farah, kan?
Dan dari dulu kamu masih berharap.
Bisa menikah sama Farah.
Aku kecewa sama kamu, Fen.
Aku sangat kecewa sama kamu.
Terserah kamu menganggap saya apa.
Tapi saya melakukan ini semua karena saya ingin melindungi Farah.
Tapi akhirnya kamu meninggalkan Farah, kan?
Saya tidak pernah meninggalkan Farah.
Tapi Farah yang meninggalkan saya.
Kamu tahu kenapa?
Kamu tahu kenapa?
Karena dia masih terlalu mencintai kamu.
Kamila itu anak siapa?
Apakah Kamila itu anak kamu?
Apakah anakku yang sebenarnya sudah digugurkan sama Farah?
Kamila itu anak siapa?
Jujur, Kamila sebenarnya.
Kamila itu adalah anak.